Tiga orang tersangka berinisial A, J, dan W.
Diringkus oleh petugas jajaran Satuan Reserse dan Kriminal Polresta Bandung beberapa waktu lalu.
Ketiganya ditangkap setelah kedapatan mencuri material besi sisa konstruksi.
Pada proyek nasional Kereta Cepat Indonesia China atau KCIC.
Di Depo Tegalur, Kecamatan Cileunyi, Kabupaten Bandung.
Setelah dilakukan penyelidikan lebih lanjut atas laporan dari pihak KCIC,
Terbukti sebanyak 200 kg material besi sisa proyek yang hilang tersebut dicuri oleh tiga orang pelaku.
Ironisnya, para pelaku ini merupakan security atau petugas keamanan internal proyek yang berjaga setiap malam hari.
Security ini adalah security yang memang bertugas pada malam hari.
Dan memanfaatkan tugasnya pada saat malam hari untuk mencuri besi-besi yang ada di lingkungan KCIC ini, stasiun KCIC ini.
Ini bisa menjadi pembelajaran.
Bagi karyawan yang lain, petugas jaga yang lain untuk tidak melakukan hal yang serupa.
Akibat aksi ini, ketiga tersangka akan dijerat dengan pasal 363 ayat 2 KUHP.
Tentang pencurian dengan ancaman hukuman 9 tahun penjara.
Aksi nekat seorang pelaku rampok yang membawa senjata tajam berupa pedang.
Terekam kamera CCTV sebuah minimarket modern di depan Bandara Internasional Lombok, Nusa Tenggara Barat, Sabtu kemarin.
Dalam video berdurasi sekitar 55 detik yang tersebar di media sosial,
Memperlihatkan aksi nekat seorang pelaku rampok mendekati dan menodongkan senjata tajamnya ke arah pegawai.
Pelaku kemudian memaksa pegawai dan berhasil membawa kabur uang dalam brankas.
Senilai lebih dari 21 juta rupiah.
Aparat kepolisian Resor Lombok Tengah yang mendapat laporan langsung melakukan olah tempat kejadian perkara.
Polisi mengumpulkan sejumlah barang bukti berupa rekaman CCTV dan sidik jari terduga pelaku.
Jadi tadi kita menerima laporan dari karyawan Indomaret tadi di bypass bandara.
Di mana terjadi perampokan dengan satu orang terduga pelaku kepada pukul 6.30 WITA.
Dari rekaman CCTV dan keterangan saksi-saksi korban,
Petugas kepolisian kemudian melakukan pengejaran terhadap terduga pelaku.
Tim Liputan CNN Indonesia.